berhasil bagus oh makasih ini aku buatin kopi untuk pak niel ada snack juga

hai kursi pijat pelangsing tubuh kursi pijat yang sekaligus bisa melangsingkan selamat siang

Di sini Aureli.
Iya, tadi bos gue marah-marah gitu. Katanya gue tuh nggak boleh ngomongin soal kelemahan-kelemahan produk kita ke konsumen. Padahal kan kalau kayak gitu namanya bohong ya. Kan kita harus ngomong jujur kalau konsumen.